Membantu orang itu kan kewajiban manusia hidup toh, Mas.
Ya nanti kan dapat.
Limpahan dari Allah.
Dapat ganti yang terbaik dari Allah.
Waktu Mas Bobi itu.
Habis gitu buat Cindy.
Jarang, Tin, bisa deket-deket kayak gini terus.
Apalagi jalan-jalan keluar, Tin.
Ngobrol panjang lebar gitu.
Ya memang begitu.
Apakah Cindy sudah punya pacar?
Tadi kamu dengar sendiri kan dia.
Nah, sekarang kamu harus bisa menyiapkan waktu rutin untuk bisa menemani Cindy.
Kalau jadi penyebab pemicu jantung.
Cuma serangan jantung.
Lagian kan tadi kata dokter,
Berarti bisa aja orang tuanya si D.
Tadi kan kamu dengar sendiri dari dokter.
Yang paling bagus untuk penyembuhan penyakitnya Cindy adalah pacarnya.
Tapi kan Bobby belum resmi jadi pacarnya Cindy.
Bobby, kamu yang serius dong.
Cindy itu nganggep kamu pacarnya.
Bahkan calon suami.
Nah, berarti kamu adalah orang yang paling dekat yang bisa diandalkan untuk proses penyembuhan penyakitnya Cindy.
Bobby kan masih sibuk skripsi.
Belum lagi kalau misalnya ongkos pulang pergi.
Dari rumah sini ke rumah Cindy.
tapi bobby kan masih sibuk skripsi ya kan belum lagi kalau misalnya ongkos pulang pergi dari rumah cindy ke rumah cindy
berapa duit bensinnya

Nanti Mami yang support.
Yang paling penting sekarang ini Cindy membutuhkan.

Hanya kamu yang bisa bantu dia.
Ya.
Kalau posisi papi di kamu.

Papi akan memilih, memihak, membela Cindy.
Ya udah papi aja.
Bobby, kamu yang serius dong. Ah.
Jangan main-main ah.
Tapi yang bikin Mami heran dan penasaran.

Kenapa ya kok tiba-tiba Cindy jadi pingsan kayak gini?
Pasti ada penyebabnya.

Tadi kan dokter bilang, Mi.
Cindy sarafnya tegang gitu.
Ini jangan-jangan dia itu.
Jangan-jangan kamu ya penyebabnya.
Ceritanya mami tuh.
Sama Cindy tau-tau.
Gitu, gak ngerti deh Bobby.
Dia itu sakit hati banget.
Waktu dia ngeliat kamu berduaan sama Centini.

Walaupun keadaan itu pada saat itu sudah beres.
Sampai lihat kejadian itu.
Terulang kembali. Ngerti? Iya, Mi.
Jadi Bobby ngantuk nih, pengen tidur dulu ya, Mi ya. Mi ya.
Oh, enggak, oh ya.
Papi senyum baru bayangin.
Nanti kalau Bobby sudah nikah.
nanti kalau bobby sudah nikah
tinggal kita berdua jadi bisa pacaran lagi
Bye.
Gimana keadaan Mbak Cindy?
Apa sudah dibawa ke rumah sakit?
Atau ke rumahnya Mas.
Udah diperiksa sama dokter nggak ada apa-apa.
Cuman kurang istirahat aja.
Syukurlah kalau gitu.
Soalnya Centini sempat khawatir.
Takut terjadi apa-apa sama Mbak Cindy, Mas.
Kalau beneran kenapa-napa.
Justru Mas Bobi gak khawatir, Tin.
Loh, ya sampean ndak boleh kayak gitu.
Kamu sama aja sama kayak mami.
Kalau Centini cuma pembantu.
Sama-sama nyuruh aku temenin.

Itu kan kewajiban manusia hidup toh.
Ya nanti kan dapat.
Limpahan dari Allah.
Dapat ganti yang terbaik dari Allah.
Waktu Mas Bobi itu.
Abis gitu buat Cindy.
Jarang, Tin, bisa deket-deket kayak gini terus.
Apalagi jalan-jalan keluar, Tin.
Ngobrol panjang lebar gitu.
Ya memang begitu.
Kamu kok dari tadi jawabnya gitu-gitu doang sih, Tin?
Emang Tini senang kalau Mas Bobi berduaan sama Cindy?
Deket-deket sama Cindy kayak dulu.

Bukan gitu, Mas.
Ini bukan masalah Mas Bobi sama Centini.
Tapi ini masalah Mbak Cindy.
Karena Mbak Cindy kan lagi sakit.
Gimana caranya supaya Mbak Cindy itu.
Tapi masalahnya, Tin.
Mas Bobi tuh yakin, Tin.
Cindy tuh gak kenapa-napa, pura-pura doang.
Ya kalau misalkan Mbak Cindy.
Biar itu jadi urusan Mbak Cindy sama Tuhan, Mas.
Gimana caranya supaya.
Mbak Cindy itu sembuh.
Selama memang itu tujuannya baik.
Kamu tau gak, Tin?
Kalau semua orang.
Dunia ini pasti bakal jauh lebih baik.
Ini nih tadi lagi.
Benerin apa ya?
Ini jendelanya Tini rusak ya, Tin?
Jendela lu rusak.
Enggak, udah beres.
Udah beres. Udah beres? Betulin pakai apaan? Udah.
Kasih nggak ada. Pakai otak.
Hari ini kamu ke kampus, Bob?
Ke rumah Cindy?
Ke rumah sini dulu, bentar habis itu ke kampus.
Sebelum ke rumah Cindy.
Kamu mampir beli buah yang bagus dan segar ya.
Kamu tarik tunai pakai kartu kredit.
Nanti mami yang bayar ya.
Siap, Mi. Oke. Ingat ya.
Ini misi kemanusiaan.
Jangan dipakai yang lain-lain.
Tenang aja, Pi. Curigaan banget.
Bobby gini-gini gak suka korupsi.
Enggak, Papi sekedar mengingatkan.
ini bobe berangkat ya
Salam buat papa mamanya.
Iya, kalau ada ya, Pi. Ya. Hati-hati.
Enggak, Mi. Standby aja di rumah.
Pantau Cindy-nya.
Oh siap, Mi.
Papi pantau kalau ada apa-apa.
Oke, kalau gitu Mami berangkat dulu ya.
Tetep deh lebay.
Eh, Pak Ardi.
Enggak ada yang ngabarin, enggak.
Nggak janji ya?
Ternyata ada selamatan syukuran di rumah Hardi.
Gak datang gak enak juga ya.
Niki, Pak, lagi beberes makanan.
Bapak mau tambah makan lagi?
Enggak, Bapak cuma pengen tahu aja.
Ya Allah, Pak.
Bapak pingin tahu toh.
Lupa tadi lagi belanja.
Centini gak beli tahu.
Sekarang aja Centini belanja lagi nggih, Pak.
Apa mau dibikin tahu goreng atau tahu yang dikasih tepung, Pak?
Kamu kok jadi keturunan Mbok Rono sih?
Bapak pengen tahu, bukan tahu.
Pingin tahu nopo nggih, Pak? Ah.